Selamat malam, Anda menyaksikan Go Mudik dan menyambut Hari Raya.
Kami akan terus menghadirkan update terkini seputar informasi mudik untuk Anda.
Bersama saya, Joy Citradewi.
Untuk mengetahui situasi terkini arus mudik jelang Idul Fitri di jalur selatan,
Tepatnya di Limbangan, Jawa Barat, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Gloria Angelin.
Ya, selamat malam Gloria.
Bagaimana kondisi lalu lintas hari ini di sana?
Ya Joy, saat ini saya sedang berada di Limbangan.
Di mana kondisi di Limbangan ini bervariatif.
Terkadang ramai lancar dan terkadang padat tersendat.
Hal ini dapat disebabkan oleh adanya kebijakan rekayasa lalu lintas.
Polres di titik Cagak Nagreg.
Di mana ketika terjadi kepadatan kendaraan di Limbangan.
Maka kendaraan akan dialihkan menuju Kadungora.
Dan begitu juga sebaliknya.
Dan nantinya kendaraan dapat berbelok arah menuju arahnya masing-masing.
Di titik Leles dan juga di titik Limbangan.
Selain itu Joy, saya juga memiliki laporan untuk keadaan di Kadungora.
Di mana Kadungora sering terjadi kemacetan yang diakibatkan disebabkan oleh beberapa hal.
Seperti pertama adanya aktivitas.
Di Pasar Leles dan juga adanya aktivitas kereta api dari Bandung menuju Tasik.
Yang melewati Kadung Ora.
Dan kereta api ini setiap harinya beroperasi sebanyak 33 sampai 35 kali.
Dan pada saat beroperasi memakan waktu lewat selama 1,5 menit sampai 2 menit.
Dan hal ini mengakibatkan kemacetan kurang lebih sepanjang 4 km.
Dan selain itu karena adanya kebijakan rekayasa lalu lintas.
Maka terkadang terjadi keadaan lalu lintas padat tersendat di Kadungora.
Dan karena itu ada juga rekayasa lalu lintas satu arah yang diberlakukan juga di Kadungora.
Ya, Gloria, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Limbangan.
Dan sekian informasi terkini Gomudik kali ini.
Dan ikuti terus update situasi terkini seputar arus mudik dan gomudik CNN Indonesia.
Dan untuk update informasi seputar mudik, Anda bisa mengunduh aplikasi Go Mudik di Google Play Store.
Saya Joy Terdewi, sampai jumpa.